CNN Indonesia Breaking News. Sahabat-sahabat pers yang kami hormati, kami berterima kasih kepada sahabat-sahabat pers yang sudah sabar menunggu.
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya
Menambahkan sesuai dengan kesadaran hukum melalui panggilan daripada Mabes Polri 18 pertanyaan. Kawan-kawan, mari kita dengar.
jangan lupa like share dan subscribe ya
Ingin menyampaikan bahwa Pak Ahok atau Insinyur Basuki Tjahaja Purnama memenuhi panggilan Mabes Polri untuk dimintai keterangan.
jangan lupa like share dan subscribe ya

jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya
jangan lupa like share dan subscribe ya
Yang mendampingi Basuki Cahayapurnama atau Ahok, yang mendampingi Ahok dalam pemeriksaan di Mabes Polri, tepatnya di Rupatama untuk dugaan penistaan agama yang dilakukan oleh Basuki Cahayapurnama.
Sedikit informasi yang disampaikan oleh Ruhut Sitompul, salah satu tim pemenangan yang mendampingi Ahok, adalah hari ini Ahok diperiksa sebanyak 18 pertanyaan.
Dan yang memeriksa ada 4 orang, yakni Kombes Ari Adi Putra, kemudian Suwando Nainggolan.

Pemeriksaan sendiri berlangsung selama 9 jam dan ini merupakan kelanjutan dari pemeriksaan Ahok sebelumnya.
Di pemeriksaan pertama pada 24 Oktober, Ahok diberikan pertanyaan sebanyak 22 pertanyaan terkait dugaan penistaan agama ini.
Ini artinya Ahok sudah memberikan jawaban terhadap 40 pertanyaan yang diajukan oleh tim penyidik Mabes Polri.
Dan pemeriksaan hari ini terkait dugaan penistaan agama ini seperti yang dilaporkan rekan kami.
Ada selain Ahok ada 30 orang saksi yang juga diperiksa.
Baik saksi terkait ahli hukum, kemudian ahli tafsir Al-Quran, dan juga pihak Mabes Polri juga sempat mendatangi.
Majelis Ulama Indonesia kantor MUI untuk meminta klarifikasi terkait dari pernyataan MUI mengenai bahwa Ahok telah melakukan penistaan agama.
Dan pemeriksaan ini masih akan terus berlangsung seperti yang telah disampaikan Presiden Joko Widodo sebelumnya.
Bahwa dugaan penistaan agama yang dituduhkan terhadap Ahok ini akan terus diproses secara hukum.
Diberikan waktu tenggat waktu sekitar 2 minggu dan pemerintah memastikan bahwa kasus ini akan diproses secara tegas, secara cepat dan sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
You see.